Jangan-jangan apanya Artaya?
Jangan-jangan kemampuanku sudah hilang.
Ada anak kota yang sempat masuk ke dalam hutan Kumayan ini.
Lagi pula Datuk Tunggal sedang menuju ke sini.
Malam ini aku bisa masuk ke dalam kumayan.
Sebaiknya kau jangan jauh-jauh dari aku, Ratna.
Hebat sekali kau, Ratna.
Cepat ini dari Seluma sampai ke Kayu Lima.
Mampu mengalahkan segalanya.
Tampaknya Balang.
Sudah sangat tidak sabar.
Untuk mencari keberadaan Rajo Langit.

sampai jumpa di video selanjutnya

Sampai sekarang juga.
Kenapa gerbang itu belum terlihat olehku?
Aku mulai khawatir dengan situasi ini.
Kau Alang.
Mana Ratna dan Alim? Kenapa tidak ada di sini, Datuk?
Mereka akan datang kemari.
Sementara Alim sedang melacak kitab lima milik Rajo Langit.
Aku datang kemari bersama Ratna.
Datuk, jadi bagaimana?
Apa Panglima Artaya sudah bisa masuk ke dalam Kumayan?
Ratna, sampai sekarang aku masih belum bisa melihat gerbang Kumayan itu.
Jadi itu artinya belum ada satu orang pun yang bisa masuk ke dalam kumayan dan mencari Dang Rajo.
Ratna, kau tenanglah.
Aku akan terus menerus melacak keberadaan di mana Rajo Langit.

Apa yang terjadi, Datuk Tunggal?
Aku sulit sekali menembus pagar goib di Kumayan ini.
Bahkan aku sulit sekali menembus melalui mata batinku.
Jadi sekarang bagaimana, Datuk?
Bagaimana kondisi Dang Raju di dalam sana?
Artaya, kenapa kau belum bisa masuk juga?
bukankah ini malam jumat
Bukankah ini malam Jumat?
Dan ini tanggal ganjil.
Sampai sekarang aku masih belum bisa melihat gerbang Kumayan itu.
Jadi bagaimana aku bisa masuk ke dalam sana?
Sementara gerbangnya saja belum bisa aku temukan.
Jangan-jangan apanya Artaya?
Jangan-jangan kemampuanku sudah hilang.
Ada anak kota yang sempat masuk ke dalam hutan Kumayan ini.
Kau bilang apa tadi? Anak kota?
Tempo hari aku melihat.
Ada tiga gadis dan dua pemuda.
Yang melintas dan bermain-main di sekitar wilayah hutan Kumayan ini.
Tari Kumayan kembali ke Kumayan.
Dan kemungkinan yang paling pasti.
Itu adalah anakku.
Dan juga anaknya Kumara, Datuk.
Mereka bisa sampai ke Kumayan.
enggak tidak pekerja hutan ''

Rajo, ayo keluar, ini rata, Nah Rajo.
Dara, jangan keluar dari situ, ini Ratna.
Aneh, kenapa Ratna manggil-manggil Rajo Langit seolah-olah dia melihatnya ya?
Padahal yang kulihat di depan sana hanya hutan belantara.
Dato, apa Dato tidak merasakan sesuatu yang aneh?
Apa yang kau lihat, Rana?
Ratna melihat Dang Raju terbaring lumpuh di dalam kumayan, Datu.
Kau ada nampak Rajo di sana?
Dengarkan aku, Raja.
Dengarkan saudara harimau kau.
Kenapa tak ada apa-apa?
Aku harus ke sana, Datuk Tunggal.
Aku harus menjemput Rajo Langit.
Aku harus bisa menembus pagar goib ini.
Aku harus mengeluarkan Rajo dari sana.
Kalian berdua mundur.
Kenapa sama sekali aku tidak bisa melihat apa pun yang di dalam sana?
Apa yang sebenarnya terjadi?
Oke pemirsa, mari kita beri sambutan yang meriah untuk Mr. Hudson.
Selamat menyaksikan.

Yang sebelumnya.